Sejarah mencatat, sejak era Hindia Belanda, penolakan terhadap vaksin kolera dan cacar sempat dialami Indonesia.
Begitu pula dengan penolakan vaksin polio yang terjadi di era kemerdekaan.
Dan kini penolakan dengan pola yang sama terjadi di era pandemi COVID-19.
Bedanya, kondisi ini semakin diperparah lantaran penolakan terjadi di era digital yang rentan terhadap penyebaran informasi yang salah.
Melalui keterangan tertulis kepada CNN Indonesia, pihak YouTube menyebutkan telah menghapus 130.000 video di seluruh dunia karena dinilai melanggar kebijakan YouTube dalam urusan vaksin COVID-19.
Konten yang dihapus antara lain memuat misinformasi berbahaya seperti secara keliru menuduh vaksin menyebabkan efek kesehatan kronis.
Mengklaim vaksin tidak mengurangi penularan dan atau mengandung informasi salah tentang zat yang terkandung dalam vaksin.
Pemerintah mengapresiasi langkah YouTube Indonesia dalam upaya memblokir konten misinformasi.
Vaksin. Menurut Kepala Bidang Penanganan Kesehatan Satgas COVID-19 Alexander Kaginting, terdapat payung hukum yang dapat menjerat mereka yang anti vaksin dan menyebarkan informasi palsu terkait vaksin.
Kepada Undang-Undang Nomor 4 Tahun 1984, pasal 14 tentang wabah, maka vaksin itu merupakan bagian dalam rangka strategi penanggulangan wabah. Sehingga bagi mereka yang menentang atau mengkampanyekan, ini juga adalah pelanggaran hukum.
Sementara itu, dosen komunikasi FISIP Universitas Airlangga Surabaya mengatakan, kelemahan literasi digital masyarakat Indonesia menjadi celah penyebaran informasi yang salah.
Saya memahami alasan YouTube menyebutkan dia tidak memblokir konten anti vaksin, tapi konten yang misinformasi.
Karena itu juga.
Anti vaksin, pro vaksin itulah sebuah bentuk kebebasan berekspresi sebetulnya, dan dia tidak ingin melangkah ke sana.
Jadi anti vaksin tidak masalah, asalkan apa? Tidak menyebarkan informasi yang salah.
Kan itu yang menjadi concern YouTube menurut saya.
Ia juga menambahkan, pemerintah dan media arus utama harus menjadi sumber rujukan utama dalam menangkal informasi yang salah.
Roni Satria, Suryo Utomo, Jakarta.